Lakuin ke kamu, kenapa kamu masih aja belain dia? Oh, jangan-jangan kamu ada perasaan yang sama dia?
Kamu benar-benar bermuka dua.
Pintar memanfaatkan keadaan.
Didikan orang tua kamu.
Tinggalin gue sendiri dong.
Aku gak akan ninggalin kamu.
Dengan keadaan kamu seperti ini.
Aku akan selalu jagain kamu.
Dan gak akan biarin Rifki nyakitin perasaan kamu lagi.
Papa tahu kan apa yang Papa lakuin barusan sama Michelle?
Papa ngerti kan?
Papa udah mempermalukan Michelle di depan banyak orang, Pa.
Apa yang Papa lakukan itu demi kamu.
Papa ingin kamu mendapatkan yang terbaik.
Bukan malah mendapatkan pengaruh yang buruk.
Rifki tahu apa yang terbaik buat Rifki ya, Pak.
Jadi mulai sekarang Rifki minta sama papa.
Papa stop mencampuri urusan yang Rifki punya.
Selama ini bukan Michelle yang nyusahin Rifki.
Karena Rifki yang selalu deket deketin Michelle.
Jadi kamu benar-benar sudah mencintai Michelle?
aku mau bawa kamu pulang
Gue masih ada kerjaan.
Aku yakin dia pasti ngerti kok sama keadaan kamu sekarang.
Gue gak bisa, gue harus tanggung jawab, Al.
Kamu yakin sih?
Lo gak usah khawatirin gue.
Gue bisa handle masalah ini sendirian kok.
Buah biar cepet sehat.
Ininya dibuang dong, Bel. Ah.
Gue angkat ya.
Lama banget sih eh.
Barusan papanya Rifki ke Mesmerize Cafe.
Terus dia marah marah sama Michelle di depan semua orang.
Justru emang itu yang gue mau.
Papa Rifki tuh emosi banget sama Michelle.
Sampai-sampai Michelle tuh shock banget dan.
Justru itu kesempatan bagus tau gak sih buat lo?
Ya, dalam kondisi kayak gini.
Lo deketin dia, lo hibur dia.
Pokoknya bikin dia seneng.
Lo harus jadi hero tau gak di depan dia.
Gue udah coba lakuin hal itu.
Tapi tetap gak berhasil.
Al, cewek tuh suka banget loh kalau dikejar-kejar.
Apalagi kondisinya sekarang dia lagi kayak gini.
Pasti dia bakal luluh sama lo.
Sementara ini aja infonya.
Ntar kalau ada apa-apa gue bakal kabarin lagi ya.
Kan lo tau gue suka banget sama Aldino.
Kenapa lo malah nyuruh Aldino jadi hero nya Michelle?
Lo bisa sabar dikit gak sih?
Tapi tunggu dulu kalau misalnya gue sama Rifki udah jadi.
Udah deh, gak usah bawel gitu.
Duduk dulu, duduk.
Tumben banget lu datang ke sini ya.
Terus lu kenapa mukanya suntuk gitu sih?
Kenapa ada masalah?
Habis berantem gue sama dia.
Gue males pulang, jadi.
Gue mampir sini dulu aja gak apa-apa kan?
Ya gak apa-apa sih.
Lo haus gak?
Jadi gue ambil minuman ya.
Sekalian makanan mau?
Ya kalau lo mau kasih gue makanan ya udah kasih.
Tadi gue ketemu sama bokap lo.
Gue disuruh jauhin lo.
Karena gue bawa pengaruh buruk buat hidup lo.
Gue gak peduli.

Ternyata kamu cuma bukan mempengaruhi anak saya.
Tapi kamu juga bisa membuat orang kasihan dan akhirnya ikut membela kamu.
Kamu benar-benar bermuka dua.
Pintar memanfaatkan keadaan.
didikan orang tua kamu
Apa ini? Didikan orang tua kamu.
Kenapa ya perasaan gue kok sakit banget waktu lihat Michelle nangis?
Kenapa gue gak terima lihat dia disakitin sama yang lain?
Padahal gue sadar kalau tujuan gue deketin Michelle itu karena gue pengen mempermainkan perasaannya Michelle.
Yang gue anggap nyepelein gue dari awal.
Tapi kenapa semuanya berubah?
Kenapa gue jadi bingung sama perasaan gue sendiri?
Muka lo pucet banget.
Sel, aku anterin pulang ya.
Gak usah.
Masih di jam kerja.
Masih lama kok pulang.
Misalkan butuh istirahat nih.
Soalnya kelihatan lemes banget dari tadi.
Saya boleh nggak anterin Michelle pulang?
Ya udah, kamu pulang aja.
Ayo Sel, Sel pelan-pelan Sel.
Kamu kok malah bengong sih?
Nah, ini buat lo nih.
Biar nggak suntuk terus muka lo.
Emang kenapa sih?
Kok bisa lo berantem sama bokap lo?
Ya, gue gak suka aja sih sama bokap gue.
Karena bokap gue udah kasar.
Udah nyakitin perasaannya Michelle.
Dan mempermalukan Michelle di depan banyak orang.
Di tempat kafenya Michelle kerja.
Gue sampai marah balik sama bokap gue.
Karena gue gak suka caranya begitu sih.
Sampai belain Michelle kayak begitu.
Ya gue gak suka, soalnya menurut gue.
Bokap gue udah keterlaluan banget, Vin.
Dan gue gak suka lihat Michelle tuh.
Lu beneran suka kan sama dia?
Lu kayak perhatian banget sama dia.
Gak mau laki-laki nyakitin perasaan perempuan.
Sebenarnya perasaan lo apa sih sama Michelle?
Gue cuma gak suka aja bokap.
Kasar sama perempuan.
Nyakitin perempuan di depan banyak orang.
Pula, gue gak suka.
Dan menurut gue laki-laki nggak seharusnya seperti itu.
Ya lu bener juga sih.
Ya lu sekarang pikirin baik-baik deh.
Jadi lu jangan terjebak.
Dengan situasi hati lo sendiri.
Gue cuma ngerasa bersalah.
Lihat Michelle dimarahin sama bokap gue.
Udah makan dulu, Gi.
Itu gue udah siapin.
Boleh nih ya.
Bukan aku mau ikut campur ya.
Cuma aku gak terima.
Sama apa yang udah dia lakuin ke kamu.
Aku akan bikin perhitungan sama dia.
Lo gak usah janji apa-apa sama gue.
Dan gue gak mau lo nyakitin Rifki.
Apalagi buat gue.
Sel, sorry aku nanya ya.
Setelah apa yang dia lakuin ke kamu.
Kenapa kamu masih aja belain dia?
kamu udah penasaran ya sama dia
Ini kenapa sih sama anak SMU Garuda?
Apa-apa tuh disangkutin sama suka lah.
Lu tau gak sih, gue tuh udah muak banget.
Udah enek, udah capek.
Sama drama pertikaian lo sama Rifki.
Sama dramanya anak IPA IPS.
Gue tuh udah capek tau gak sih?
Lo tau gak sih?
Sekolah yang gue sekolahin sekarang itu tenang.
Udah gitu doang.
Gak pakai drama.
Kalau udah bikin kamu gak tenang.
Cuman aku itu.
Lo gak perlu jelasin gue apa-apa.
Kalau Michelle nggak ada perasaan sama Rifki.
Gue masih punya kesempatan.
Untuk bisa dapetin hatinya Michelle.